Polemik izin penggunaan kawasan Monas untuk ajang balapan Formula E terus bergulir.
Tim ahli cagar budaya Monas mengaku.
Belum memberikan izin terkait penggunaan Monas untuk keperluan balap Formula E.
Ada kesalahan ketik.
Pihak Pemprov DKI melalui Sekretaris Daerah DKI Jakarta Saifullah.
Juga telah mengaku penyebutan izin di surat gubernur adalah karena permasalahan salah ketik. Kemarin tertulis CB ya.
Kini, giliran Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri yang mengaku heran.
Dengan keputusan Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Karena tetap kukuh menggelar Formula E di lokasi cagar budaya Monumen Nasional.
Menurut Mega, Monas merupakan kawasan cagar budaya yang memiliki seperangkat aturan.
Dan tidak dirusak.
Monas itu di dalam keputusan peraturan.
Nah, garis bawahi.
Nanti jangan pula saya dibentur-benturkan sama Pak Anies.
Monas itu adalah
tidak boleh dipergunakan
Tidak boleh dipergunakan untuk apa pun juga.
Kini, persiapan penyelenggaraan balapan Formula E Jakarta kian mencapai tenggat waktu.
Pemprov DKI dan Jakpro mempunyai waktu kurang dari 4 bulan.
Menuju hari H penyelenggaraan balap Formula E pada 6 Juni mendatang.
Tim Liputan CNN Indonesia.